Saya curiga ada maksud terselubung dibalik pujian kamu.
Saya mau nawarin supaya kamu terus jualan cilok aja.
Kita memang udah waktunya berhenti jadi tukang todong.
Kita cari terus kerjaan yang benar sampai dapat.
Urang mah kieu we.
Lutut suka terasa sakit.
Mungkin karena urang geus kolot.
Eta oge penyakit kolot.
Sepertinya Bang Lahmot lagi senang ya.
Angkot sudah ada supirnya.
Sudah bisa cari uang.
Saya takut dia.
Bikin malu kumaha?
Saya takut dia nggak jujur.
Om Boy ulah lebih gitu atuh.
Tak perlulah ada kecemasan yang berlebihan.
Cek urang mah.
Si Nana itu pasti bisa belajar dari pengalaman hidupnya.
Bapak cuma mau ngasih tahu aja.
Ada apa, Pak?
Bapak mau bawa Acung.
Ke rumah sakit jiwa.
Bapak ada kendaraan?
Rencananya mau charter.
Biar saya aja yang antar.
Si Nana itu teh baik.
Kalau dulu pernah jahat.
Itu mah kecelakaan.
Dan itu tanggung jawab kita semua.
Supaya si Nana itu tidak mengalami kecelakaan lagi.
Tidak salah jalur.
Kita harus memberikan kepercayaan kasih Nana itu, Om Boy.
Arman dari mana? Luntang lantung. Nggak operasi? Enggak, lagi males. Kalau bos saeb nanya gimana? Masa mau
Dijawab lagi males. Emangnya boleh? Kamu kan tahu bos saeb lagi.
Dilaporin ke polisi. Kalau bos saya.
Ditangkap, pasti kita.
Juga. Aku nggak mau ditangkap polisi.
Sama, aku juga.
Kamu berdua menghilang dulu aja.
Gak usah muncul dulu.
Kalau perlu kabur keluar kota.
Nanti saya yang jawab.
Soalnya kalau diem aja.
Kita nggak bakal punya uang.
Terus kita harus apa?
Kita harus cari kerja.
Kan bohong kebiasaan kamu.
Itu mah dulu.
Memangnya kamu udah berubah?
Sejak mau rujuk sama kamu.
Supaya kamu mau rujuk sama saya.
Saya belum dapat ide.
Siapa tahu kita bisa dapat ide di jalan.
Supaya kita bisa dapat ide.
Baru juga dipuji sedikit.
Kamu udah langsung sombong.
Jual mahal apa?
Diajak rujuk nggak mau.
Kamu bikin bingung aja.
Saya harus pikir-pikir dulu.
Waktu saya mutusin nikah sama kamu.
Saya harus bikin kesalahan dua kali.
Kalau kita rujuk.
Itu bukan untuk melakukan kesalahan kedua kali.
Tapi untuk memperbaiki kesalahan.
Kasih saya waktu buat mikir.
Kamu butuh waktu berapa lama?
Kalau kita nggak tahu mau ke mana.
Kalau dipikirin dulu.
Kita malah nggak jalan.
Udah dulu ya nelponnya.
Kamu kemarin makan di mana?
Saeb jualan ciloknya cuma sementara aja.
Sampai hutangnya lunas.
Kenapa nggak jualan terus aja?
Gak cuma sementara aja.
Pulang sama Dewi aja.
Kenapa nyebut-nyebut nama aku?
Gak usah munafik.
Gimana kalau kamu punya gerobak dua?
Satu buat kamu sendiri.
Satu lagi yang jualan sayap.
Kan saya jualnya.
Seminggu.
Siapa tahu dia mau terus.
Saebnya harus ditanya dulu.
Yaudah, kamu tanya.
Iya, Ubed mau ke sana sekarang.
Ya nanya lah.
Saya kan nggak tahu.
Gak tahu apa pura-pura gak tahu?
Kamu cemburu sama Dewi?
Udah, kamu gak usah deketin aku lagi.
Karena kamu udah milih dia.
Gak usah terus-terusan pura-pura gak ngerti.
Udah sana tinggalin aku.
Maaf, kami belum perlu tambahan tenaga.
Kalau kita nggak tahu mau ke mana.
Kita berhenti dulu, jangan jalan terus.
Ciloknya tinggal sedikit.
Gak tahu, belum saya hitung.
Sebentar, saya hitung dulu.
Ngitung udah berapa lama kita jadi tukang todong.
Lama juga ya.
Gak ada kemajuan.
Apanya yang hebat?
Ternyata kamu berbakat.
Kalau buat pendatang baru di dunia percilokan.
Jualan sehari bisa dapat segini.
Itu namanya hebat.
Ada maksud terselubung di balik pujian.
Kamu. Iya. Tuh kan. Saya mau nawarin.
Kamu terus jualan cilok.
Waktunya berhenti.